Evakuasi terhadap ke-12 jenazah prajurit TNI AD dan kru pesawat heli Mi-17 yang hilang pada Juni tahun lalu tengah dilakukan.
Saat evakuasi, tim lapangan tidak menemukan 11 pucuk senjata milik prajurit yang gugur.
Menurut Panglima Kodam 17 Cendrawasih, Jenderal TNI Herman Asaribab,
Mereka mendapat informasi 11 senjata itu telah diambil warga yang sedang berburu dan sedang dilakukan pendekatan.
Agar mereka bisa mengembalikan senjata itu.
Evakuasi terhadap ke-12 jenazah dari pesawat Mi-17 yang hilang kontak 28 Juni 2019.
Melibatkan prajurit TNI AD dan masyarakat di pinggiran Pegunungan Mandala.
Distrik Oksop, Kabupaten Pegunungan Bintang, Papua.